Lagian sih kamu belum aja dipelihara.
Binatang gitu kayak dipelihara. Ini lupa dipelihara.
Aku tahu gimana caranya biar nilai kita bagus.
Kita ngambil aja lembar jawaban ruang guru.
Tos dulu dong.
Ya enggak, Indra?
Suara kalian tuh berisik banget kayak knalpot bemo.
Pak de.
Oh, enggak usah, Pak. Terima kasih. Saya lagi puasa.
Gak apa-apa, Dek. Ini gratis buat Adek.
Gak apa-apa, Pak. Makasih ya, Pak.
Samperin Pak de yuk.
Jangan kabur lagi.
Pak D udah tahu semua apa yang kamu lakukan.
Pak D itu sangat-sangat menyesal.
Ternyata Haikal tuh anak baik.
Haikal jangan kabur lagi ya.
Ingat, kan besok uap.
Ujian akhir semester.
Nah, kalau uap hujan akhir pekan.
Haikal, kamu jangan kabur lagi ya.
Nasi bungkusnya itu buat anak gelandangan.
Mama Haikal kecewa.
Udah bohongin Pak Satpam.
Pakai duit mainan.
Haikal nggak mau bikin.
Kecewa, Pak De.
Ayah dan ibu.
Pak Ustadz, itu Haikal tuh.
Pantes Haikal ngembang.
Anak-anak semuanya udah ada yang batal belum puasanya?
Kecuali Sobri, Indra, dan Lukman.
Udah tenang tenang semuanya, nggak boleh gitu ya.
Sobri, Indra, Lukman.
Kalian ke masjid aja duluan ya.
Tapi Ustadz, kita tunggu sini aja dulu.
Kita mau makan tajilnya dulu.
Saya juga, Pak Ustadz.
Nggak boleh, nggak boleh, kan kalian bertiga kan nggak puasa.
Cuma setengah hari doang.
Oh, setengah hari doang.
Yang puasa setengah hari dapat takjilnya setengah.
Nah, setengahnya lagi buat puasa yang full. Nah.
Wow, bukan begitu dong.
Sudah, sudah, sudah.
Ya udah, Sobri, Indra, Lukman, kalian boleh kok makan tarjinya ya.
Ustaz.
Kita bertiga ke masjid aja.
Gara-gara kamu sih, Kal.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh ya.
Ini ya, sabar ya, Ustadz bagiin ya.
Sebentar lagi buka.
Sabar semuanya ya.
Sedikit lagi sudah waktunya kita berbuka puasa.
Ayo, lebih baik kita menyegerakan.
Yuk, udah siap nih takjilnya.
Kalian udah pada minum sih?
Astagfirullahaladzim.
berarti cuma berbunyi
Mau ngecek doang.
Kali aja lauknya kurang.
Biar ayam pada kabur.
Maaf Pak deh, soalnya anak-anak pikir itu suara beduk.
Allahu Akbar.
Nah, alhamdulillah ya.
Kita berdoa dulu sayang semuanya.
Wasabatal ajru insyaallah.
Kok Pak Ustadz baca doanya gitu?
Ini adalah doa yang biasa Nabi baca setelah buka puasa.
Nah, doa ini.
Hadisnya lebih kuat dibandingkan doa.
Tapi kalian boleh pakai dua-duanya ya.
Nanti kalian apalin semua ya doa ini.
Sekarang kalian makan takjilnya sampai habis.
Habis itu langsung ke masjid.
Nanti makan besarnya setelah sholat.
Sholat Isya pinter. Ya udah silakan.
Gimana kalau kita ngambil lembaran jawaban di ruang guru?
Biar nilai kita tuh paling tinggi.
Paling kelas atas.
Jadi kita udah tahu soalnya.
Pokoknya aku nggak mau.
Aku nggak setuju.
Karena itu perbuatan curang.
Itu hasil usaha kita.
Oh, Dodot, kamu jadi nggak setia kawan nih sama aku nih.
Harus dijawab salamnya.
Udah deh, aku mau ke tempat.
Udah aku duluan ya.
Berhasil, berhasil, berhasil.
Ada kapok-kapoknya itu si Haikal itu.
Emang tahe.
Aku kira Haikal udah jadi anak yang baik.
Semoga berhasil deh, Haikal.
Tapi aku juga lupa sih kalau hafalan sejarah kayak gitu.
Kalau aku nih belajar sejarah, pasti aku sering lupa.
Susah soalnya.
Eh, kalau kamu itu emang kebiasaan pelupa.
Lagian sih kamu belum aja dipelihara.
Binatang gitu kayak dipelihara. Ini lupa dipelihara.
Aku tahu gimana caranya biar nilai kita bagus.
Lembar jawaban ruang guru.
Ya enggak, Indra?
Suara kalian tuh berisik banget kayak knalpot bemo.
Daripada kalian berisik sambil menunggu ikoma.
Lebih baik kalian sholat sunnah atau berdoa.
Karena salah satu waktu mustajab dikabulkannya doa.
Ada di antara azan dan iko.
Nah. Masuk, masuk, masuk, masuk. Masuk.
jangan berisik lagi
Kita harus baca doa dulu dong.
Tapi aku nggak hafal.
Nanti pas ujian praktik ditanya gimana?
Ya udah Mendot.
Kenapa sih dari tadi Butet?
Ayu, Lilis pada ketawain aku.
Tadi sih santrinya lewat sini, Ustaz.
Pas itu langsung tak. Oh.
Ini Kak Denny.
Besok UAS, aku nggak mau belajar, mau nyontek aja.
Kamu kan yang nempelin kertas.
Aku mau nyontek besok UAS.
Ini tuh masjid rumah Allah.
Udah Sobri, sekarang kamu komat.
Allah Akbar, Allah Akbar.
Illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Luruskan dan rapatkan safnya.
Karena lurus dan rapatnya saf itu bagian dari kesempurnaan sholat.
Ingat, jangan berisik.